Ya, aku lapar, aku haus, aku lemas.
Hei Laura, lu berisik banget dah.
Lagian daripada lu teriak-teriak, mendingan lu simpen tuh tenaga lu.
Terus emang mau cari makanan ke mana?
Oh, I miss you so much, Papi.
Seneng banget deh Papi sekarang udah pulang.
Lagi susah begini.
Mikirin lapar, tahan aja sama dikit.
Dah, udah tua bangka mewek. Lah,
Aja, aku masih kecil tau nggak?
Eh, itu ada kotak amal.
Nya, dosa tahu masa mau nyuri-nyuri.
Daripada perut lu sakit, gimana?
Lu tadi ribut lapar.
Udah, nanti kalau kita punya duit, kita gantiin.
Aduh, Nya, tapi aku takut.
Udah dah, tenang aja, gue yang ngatur.
Cepetan bantuin gua.
Melongo aja lu.
Buset, ada orang. Mungkin nggak ada.
Kita lari lah.
Kok Laura nggak datang ya?
Padahal kan kemarin baik-baik aja perasaan.
Mau jadi saingan gue juga lo.
Terus, lu liatin siapa?
Jadi lo naksir sama Lucky?
Iya, dan gue bete banget deh kalau dia deket-deket sama Opi.
Jadi sekarang kita punya musuh yang sama deh.
Glenn, kamu kenapa sih? Kok muka kamu suntuk gitu?
Udah deh, bukan urusan lo.
Oh, gue tahu. Pasti lagi mikirin Laura kan?

Daripada kamu mikirin dia, mending kamu sama gue aja.
Eh, lu apaan sih? Eh, denger ya.
Lu kan tahu, gue tuh pacarnya Laura.
Laura itu saudara tiri lo.
Jauhin gue kenapa sih?
Ngapain sih lo suka sama Laura?
Asal lo tau ya, dia sama nyokap itu udah kabur dari rumah gue.
Mending kok cuma kabur.
Iya, Lover sama nyokapnya itu pencuri.
Oh iya, lihat nih ya, gue baru beli tinta nih.
Bagus loh warnanya. Ungu.
Lihat nih, lihat ya. Tang.
Eh, denger ya. Sampai kapan pun gue gak akan percaya sama lo.
Ih, apaan sih Glenn?
Ya, aku lapar, aku haus, aku lemas.
Hei Laura, lu berisik banget dah.
Lagian daripada lu teriak-teriak, mendingan lu simpen tuh tenaga lu.
Terus emang mau cari makanan ke mana? Gimana sih lu?
I'm home, saya suruh pulang.
Seneng banget deh Papi sekarang udah pulang.
Eh, Omas di mana? Kok nggak kelihatan?
Opi, Omas itu, aduh gimana ya, sebenarnya Mami tuh nggak mau cerita sama Papi.
Tapi Omas itu semenjak papi nggak ada, dia selalu bawa pacar barunya itu ke rumah ini.
Dan sekarang dia kabur sama pacarnya itu, Pi.
Oh, ya udah deh kalau papi nggak percaya sama mami.
Oh, dia juga kabur bawa si Laura itu.
Ya ampun, Laura, lu bukan anak kecil. Sabar dikit dong.
Enak aja, nangis melulu dari tadi. Puyeng kepala gua.
Ya, aku tuh nggak bisa sabar lagi, sabar gimana sih? Aku tuh lapar, mau makan, mau minum, mau makan, mau minum, mau makan, mau minum, nggak bisa berhenti lagi.
Kalau aku berhenti bisa-bisa aku mati.
Mulut udah kayak peletasan pretek lu. Udah, sekarang lu diem di sini, biar nyari makanan.
Thomas, kamu ke mana sih? Kenapa kamu harus pergi? I miss you. I need you.
Ya Tuan, Tuan manggil saya.
Mobil.
Udah, sono, sono, sono.
Mau beli apa, Pok?
Ini maksudnya sih pengen sih beli. Cuman saya kagak punya duit.
Kalau mau beli nggak punya uang, jangan berdiri di sini.
Nih.
Pembeli yang lain aja.
Udah sana sana pergi.
Udah sana pergi.
Kenapa kamu gak lari dari rumah?
Kenapa kamu selingkuh dari saya?
Bang Paus siapa lagi yang selingkuh?
Siapa lagi yang kabur sama pacar?
Enak aja tuh Bang Paul kalau ngomong.
Saya tuh kabur karena diburu berhantu.
Tau nggak di rumah abang?
Lah iya, lagian tuh si Sapira.
Jahilin saya mulu tiap hari.
Ya udah, saya sama Laura.
Mendingan pergi dari rumah itu.
Minta maaf saya menuduh kamu seperti itu.
Sekarang saya tahu.
Kamu mau kan pulang sama saya ya?
Pulang ke rumah.
Mau pulang sama Daddy ya?
Kok koper papi ada di sini ya?
Anak mami udah pulang.

Tapi kalau Papi.
mie papi udah pulang ya
iya udah pulang
Era kalau nggak sama Dina.
What you doing?
Dead to me.
kalau papi nggak percaya